Desember 2020 akan menjadi hari bersejarah karena diselenggarakan Pilkada serentak lanjutan.
Kenapa bersejarah? Karena diadakan di tengah pandemi COVID-19.
Otomatis, kesediaan alat pelindung diri dan juga penerapan protokol kesehatan menjadi fokus utama para pejuang pemilu.
Namun pada prosesnya, perjalanan itu tidak selalu mulus.
Ada cerita di balik proses itu yang dirasakan oleh para KPU provinsi dan juga kabupaten kota.
Dengan adanya protokol kesehatan, jumlah TPS atau tempat pemungutan suara pun menjadi bertambah.
Salah satunya adalah di Provinsi Jambi.
Jambi yang memiliki pemilih potensial sebanyak 2.500.000 ini harus menambah jumlah TPS-nya.
Dari 7.506 menjadi 8.199 TPS.
Anggota KPU Provinsi Jambi, Ahdienti, mengaku sosialisasi pilkada di wilayah terpencil menjadi tantangan tersendiri.
Komisi Pemilihan Umum harus berupaya menjangkau masyarakat di Kabupaten Kerinci.
Juga suku anak dalam di Kabupaten Tebo, Merangin, dan Batanghari agar tak ketinggalan informasi.
Kalau Jambi itu Mbak yang paling jauh itu dari ibu kota provinsi itu Kerinci ya, karena di situ daerah pegunungan.
Tapi untuk saat ini karena memang apa namanya alat komunikasi kita sudah bisa melalui WA.
Sudah bisa melalui telepon, kemudian video call, dan Zoom.
Sebenarnya tidak ada masalah yang begitu berarti lah terhadap kegiatan ini.
Karena memang semua ada sinyal, tetapi memang beberapa daerah.
Kalau Kerinci itu.
Waktu-waktu tertentu sinyalnya juga bisa hilang.
Senada dengan Jambi, KPU Sulawesi Selatan juga harus menambah jumlah TPS-nya.
Dari 8.752 menjadi 9.763 TPS untuk 3,7 juta lebih pemilih potensial.
Pelaksanaan pilkada serentak lanjutan di provinsi terbesar ketiga pencatat pasien positif COVID-19 ini.
Ibarat menghadapi dua tantangan besar.
Dan juga faktor alam.
Pilkada yang diselenggarakan di bulan Desember adalah musim penghujan.
Kami harus menaklukkan dua, pandemi COVID.
Dan medan dalam hal ini cuaca yang berat.
Kami sudah cek juga di Pusdalops apa namanya BMKG, apa namanya BMKG.
Badan Meteorologi dan Geofisika.
Kami cek itu di Sulsel kalau Desember seperti apa keadaannya.
Wah, curah hujannya tinggi, Pak.
Di sejumlah daerah curah hujan tinggi.
Dan curah hujan tinggi secara otomatis akan memicu gelombang besar di laut.
Targetnya akan sama dengan pemilu serentak 2019 lalu.
Yakni sebanyak 77,5%.
Wow, tinggi juga ya.
Tapi keyakinan publik itu harus dibangun bahwa.
Melaksanakan aktivitas di masa pandemi.
Selama protokol kesehatan itu dijalankan dengan ketat.
Dijalankan dengan baik.
Maka tidak ada yang perlu ditakutkan untuk beraktivitas menggunakan hak pilihnya.
Target yang kami ingin capai.
Masih sama dengan sebelumnya, 77,5%.
Nah, untuk pasien positif yang sedang dirawat di rumah sakit,
Maupun yang sedang karantina mandiri di rumah.
Jangan takut, karena KPU akan datang langsung untuk melayani Anda.
Pengamat politik Universitas Airlangga, Aribowo menilai,
Kondisi pandemi berpotensi membuat tingkat partisipasi masyarakat menurun.
Oleh karena itu, KPU harus sangat berhati-hati melaksanakan tahapan demi tahapan.
Apalagi di wilayah zona merah.
Seperti di Surabaya, Jawa Timur, Denpasar, Bali, Provinsi Sulawesi Selatan, serta Kalimantan Selatan.
Dan saya berpengaruh ya, kalau apalagi.
Merah baru, merah pekat.

itu artinya bahwa kalau itu konstan sampai dengan desain baru

jadi apalagi pada kondisi seperti itu
Sehingga mereka merasa bahwa pemilu apa pilwali itu tidak terlalu punya makna banyak.
Gak cuma TPS aja yang bertambah.
Nyatanya pilkada yang diadakan di tengah pandemi juga membuat anggaran membengkak.
Sebelumnya KPU menganggarkan sekitar
sebelumnya kpu menganggarkan sekitar
Namun karena adanya pandemi,
KPU meminta tambahan anggaran sebanyak 4,7 triliun rupiah.
Nah, dana tersebut akan dicairkan sebanyak 3 tahap.
Yakni 1,02 triliun, 3,29 triliun, dan juga 0,46 triliun.
Gak hanya sadar untuk disiplin menerapkan protokol kesehatan.
Namun juga dengan sadar untuk menjaga integritas pilkada yang jujur dan minim kecurangan.
Priscila Dauhan, Windri Hawadis, Jakarta.